Jangan lelah menghadapiku. Gila, bagus sekali sekolah si Romana.
Cantik kali kau, Dek. Aduh, kayak mana nggak sekolah favorit kayak gini? Cewek-ceweknya cantik.
Bidadariku. Aduh, ih, apaan sih? Ih, ini siapa sih? Lepasin nggak? Eh, tunggu dulu. Kau tebaklah dulu aku.
Ini siapa? Baru ku lepasin. Siapa sih ini orang? Tapi dari logatnya kayaknya gue kenal deh. Ah, gue tau. Lo pasti temen kos-kosannya Roman kan? Udah, bukan. Ya ampun deh, sampai sebegitu.

Karin juga. Kenal lah, bidadari kos-kosanku ini ya. Aduh, bidadari kos-kosanku. Kalian pacaran? Ah, enggak. Sikit lagi. Aduh. Apaan sih lo? Janganlah kau colek-colek abang di depan orang ini. Malu aku. Udah lah, Sam. Mendingan
Sekarang kita cabut aja. Dunia mereka tuh lagi asik sendiri, lagi sibuk.
Hati-hati ya. Aku mau ngantar bidadariku dulu. Oke, sip. Apa sih? Aduh, Sam.
Salah paham gak ya sama gue dan Martin? Aduh Karin, kenapa mikirnya kejauhan?
SM siapanya gue coba? Eh, kau mau ke kelas kan?
Kontak. Ih, apaan sih lo norak banget jadi orang? Gue bisa sendiri, ngerti? Lah, kan aku nggak ngerepotin. Ya terus menurut lo gue mau ngerepotin lo? Ih, Ih, lo masih mau ngikutin gue? Hah? Masih mau ngikutin gue? Iya, enggak.
Untung cantik kau. Sayang kali aku sama kau. Jadi tangan lu itu sakit.
nggak sekarang gini lebih baik kita lewatin dulu seleksi hari ini
baru deh nanti kita cari tau soalnya teddy gimana
Udang di balik batu. Ntar lo deh, apa jangan-jangan nih ya?

Devon bisa tahu itu karena.
Teddy ngomong sama Deva. Wah, Bisa jadi sih. Kenapa begitu? Ini ya. Ya enggak, soalnya waktu itu kan gue ngomong sama Teddy. Ini dihajar harus nih. Lu gak bisa main hajar gitu.

Hari ini, baru deh nanti kita cari.
Tahu soalnya tadi gimana. Nah, iya, Bob, kita ajar. Iya. Tiana, Andika tahu nggak?
Kalau kamu ketemu sama dokter hari ini? Nggak tahu, Mbak.
Bagus deh kalau gitu. Mbak takut aja tiba-tiba.
Datang terus dia kepingin.
Lihat hasil USG.
Kamu. Tiana, sudah dipanggil dokter. Mbak, aku udah dipanggil dokter, Mbak mau masuk gak? Nggak usah ya, Mbak di sini aja ya. Ya udah kalau gitu aku masuk.
Agar rencanaku berjalan tanpa halangan.
Aku harus singkirkan Ulfa dulu.
Baru aku bisa bawa Tiana pergi dari sini.
Iya Pak, ada yang bisa kami bantu?
Iya, saya mau minta tolong. Boleh minta pulpen sama kertas?
Ya itu ngalangin. Tolong kasih ini ke dia ya.
Maaf Bu, mobil Ibu menghalangi mobil yang lain yang mau keluar, Bu.
Masa sih? Perasaan tadi saya parkirnya udah bener deh.
Maaf Bu, sebaiknya Ibu periksa kembali, Bu.
Ya udah, nanti saya periksa.
Terima kasih, Bu.
Iya, makasih, Pak.
Eh, gue kasih tahu sama kalian.
Siapa pun yang lolos seleksi buat tim inti, nggak boleh ada iri-irian.
Karena ini demi nama baik sekolah juga.
Gue sih cuma pengen ngasih tau lo bertiga ya.
Lo bertiga tenang aja.
Karena yang bakal lolos seleksi itu gue.
Bukan lo semua.
Gue kasih tahu ya.
Semut rang-rang ngegigit bude.
Gatalnya sampai ke jari-jari.
Jadi orang yang terlalu pede.
Kalau kalah malu sendiri.
Roman, Samuel, Bobby, dan Devon, kalian sudah siap?

Saya akan bagi kalian menjadi dua tim.
Roman, kamu sama Samuel.
Dan Bobby, kamu sama Devon.
Ah, gua sama res-resan kelapa kue putu.
Gue juga gak mau.
Kalian semua harus bermain agresif.
Banyak-banyaklah membuat angka.
Dan siapa yang paling banyak membuat angka.
Dia yang paling berpotensi masuk dalam tim inti.